Dalam surat edaran Dinas Perhubungan DKI Jakarta nomor 26 tahun 2021.
Masyarakat pengguna transportasi umum kini diperkenankan untuk tidak menggunakan masker.
Apabila dalam keadaan sehat dan tidak berisiko tertular atau menularkan COVID-19.
Kebijakan ini sudah diimplementasikan sejumlah operator transportasi umum perkotaan di Jakarta.
Seperti Transjakarta dan MRT.
Kebijakan ini telah disiarkan dalam akun resmi media sosial mereka sejak hari Minggu lalu.
Meski sudah diperbolehkan tidak mengenakan masker,
Sebagian besar penumpang masih menggunakan masker.
Seperti di sejumlah bus Transjakarta yang melintas di Jalan Palmerah Timur, Jakarta Pusat.
Senang sih karena udah nggak boleh pakai masker lagi.
Maksudnya boleh pakai masker atau nggak boleh pakai masker gitu.
Jadi bebas, terus saya coba aja untuk nggak pakai masker, ya udah akhirnya boleh kok.
Dan ya udah, nggak apa-apa.
Senang kok gitu maksudnya.
Berharap sih ke depannya juga bisa nggak usah pakai masker lah.
Kebijakan ini baru berlaku untuk pengguna kereta rel listrik Commuter Line pada hari Senin,
Setelah Kementerian Perhubungan mengeluarkan Surat Edaran Kementerian Perhubungan Nomor 17 Tahun 2021.
Pada 9 Juni lalu yang merujuk pada surat edaran Satgas Penanganan COVID-19 nomor 1 tahun 2021.
Tentang protokol kesehatan di masa transisi endemi COVID-19.
Meski diperkenankan untuk tidak lagi menggunakan masker saat sehat.
Sejumlah pengguna transportasi umum mengatakan akan terus menggunakan masker karena telah menjadi kebiasaan.
Masih cocok.
Ya satu sih bukan karena COVID juga ya, karena emang apa ya.
Mindset itu pola pikir kita udah harus menjaga kesehatan gitu.
Udah lebih ke arah ya kayak debu-debu apa gitu kan, udah ke sana lah arahnya.
Itu pasti di tas itu pasti ada masker.
Sama hand sanitizer itu udah jadi kebiasaan gitu.
Apabila dalam keadaan tidak sehat, penumpang transportasi umum dianjurkan untuk tetap menggunakan masker yang tertutup dengan baik.
Sebelum dan saat melakukan perjalanan, serta ketika berkegiatan di fasilitas publik.
Arya Dita Utama, Urip Handoyo, Jakarta.